Bagi wisatawan dari beberapa kota di Pulau Jawa,
Bisa berkunjung ke Yogyakarta menggunakan sarana transportasi kereta api.
Nah, para penumpang kereta yang baru saja tiba di Stasiun Tugu Yogyakarta.
Bisa memanfaatkan fasilitas shower dan locker yang disediakan oleh PT Kereta Api Indonesia.
Fasilitas ini terletak di Selasar Malioboro.
Lokasi wisata terpadu yang menghubungkan Stasiun Tugu Yogyakarta dengan kawasan Malioboro.
Di tempat ini, penumpang kereta atau wisatawan yang baru saja turun dari kereta api.
Bisa mampir untuk menumpang mandi, membersihkan tubuh.
Dan menitipkan barang di loker-loker yang disediakan.
Tempat mandi yang tersedia cukup bersih.
Total ada 6 kamar mandi dengan satu kamar mandi khusus bagi penyandang disabilitas.
Dan 40 loker yang bisa disewa.
Dengan cara menyewa atau.
Memasukkan barang mereka di loker di sini, mereka sudah.
Sudah dapat fasilitas gitu ya, dengan bahaya aman disimpan di sini.
Sekaligus juga bisa menggunakan shower.
artinya mereka bisa mandi sehari hari hanya rp empat puluh saja
40.000 saja, tanpa harus open tempat yang lain ataupun open hotel kayak gitu sih.
Ini tentunya ngebantu buat kita para traveler.
Atau buat kita para backpacker yang ingin hendak jalan-jalan di Jogja.
Tapi bingung mau mandi di mana atau nitip barang di mana.
Karena biasanya ada yang cuma satu hari.
Kayak saya nih, saya datang nanti tengah malam mau pergi lagi.
Saya nitip barang ataupun mandi di daerah apa.
Dan ternyata ada shower dan locker ini sangat membantu kita dengan harganya yang sangat terjangkau.
Shower dan locker buka selama 24 jam pada Jumat hingga Minggu.
Sementara hari Senin sampai Kamis, fasilitas ini buka mulai pukul 5 pagi hingga 11 malam.
Selain di Yogyakarta, PT KAI juga membangun fasilitas serupa di Stasiun Gambir, Jakarta.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.